Tak hanya masalah pertanahan, regulasi perusahaan rintisan atau startup juga menjadi topik hangat dalam debat kedua Capres.
Menurut Prabowo, para pelaku startup mengeluhkan rencana penetapan pajak perdagangan online.
Sedangkan menurut petahana Jokowi, negara justru memfasilitasi tumbuhnya startup di tanah air.
Salah satu topik yang menjadi sorotan dalam debat Capres 2019 pada Minggu malam adalah pertumbuhan perusahaan startup di Indonesia. Anda kembali menyaksikan debat kedua calon presiden 2019.
Terkhusus pada startup yang telah mencapai status unicorn.
Menurut calon presiden nomor urut 02, Prabowo Subianto, sebaiknya regulasi terhadap unicorn dikurangi.
Para pelaku startup saat ini mengeluh karena rencana penetapan pajak bagi perdagangan online. Terima kasih.
Yang akan Bapak bangun untuk mendukung pengembangan unicorn-unicorn Indonesia.
Yang Bapak maksud unicorn.
Maksudnya yang apa itu online itu.
Ya, Pak, itu ya.
Prasarana yang kita.
Bangun ya kita tentunya fasilitasi, kita kurangi regulasi, kurangi pembatasan.
Karena mereka lagi giat-giatnya, lagi pesat-pesatnya berkembang.
Jadi saya akan dukung segala upaya untuk memperlancar.
Mereka juga mengalami kesulitan dalam arti.
Merasa sekarang ada tambahan-tambahan regulasi.
Ada tambahan-tambahan, mereka mau dipajak rupanya dalam perdagangan online. Ini.
Menurut Jokowi, saat ini negara justru memfasilitasi munculnya unicorn dan startup baru.
Di negara ASEAN ini ada 7 unicorn dan empatnya ada di Indonesia.
Oleh sebab itu kita ingin agar tidak hanya empat.
Tetapi ada tambahan-tambahan unicorn baru di Indonesia.
Startup baru yang ada di Indonesia.
Kita telah menyiapkan program 1.000 startup baru.
Yang kita linkkan dengan inkubator-inkubator di global.
Agar mereka memiliki akses untuk inovasi mereka bisa dikembangkan di negara negara lain.
Kita dalam rangka infrastruktur, dalam rangka mendukung unicorn-unicorn ini.
Kita juga membangun infrastruktur yang tadi sudah saya sampaikan, Palapa Ring.
Jokowi menambahkan regulasi untuk startup juga terus dipermudah. Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.